Dalam sepekan terakhir, harga emas batangan terus meroket.
Hal ini dipengaruhi oleh inflasi, situasi geopolitik, dan ketidakpastian ekonomi.
Kenaikan harga juga terjadi pada perhiasan emas.
Harga emas batangan PT Aneka Tambang Tbk atau Antam.
Terus menunjukkan tren kenaikan sejak sepekan terakhir.
Berdasarkan data dari situs resmi Antam,
Memperlihatkan grafik harga emas batangan per 1 gram merangkak naik.
Pada 3 Maret 2022 lalu, harga per 1 gram berada di angka Rp987.000.
Lalu pada 9 Maret, harga 1 gram emas batangan Antam dijual Rp1.036.000.
Namun pada Kamis 10 Maret berada di angka Rp1.010.000.
Atau mengalami penurunan sebesar 26 ribu.
Tidak hanya emas batangan, kenaikan harga emas juga terjadi pada emas perhiasan.
Seperti disebut salah seorang
Pemilik toko emas di kawasan Kosambi, Kota Bandung ini.
85%. Itu dari berapa sampai?
Banding harga LM maksudnya.
Kalau Antam naik 20.000, kita naik 15.000 sampai 16.500.
Naiknya harga emas ini pun dimanfaatkan masyarakat untuk mengambil keuntungan.
Dengan memutuskan menjual emas milik mereka.
Seperti yang dilakukan Haryanto.
Kita lihat di internet.
Kira-kira bulan kemarin kita belanja misalnya di 850.
Tiba-tiba sekarang naik ke 940.
Kalau kita mau ambil margin terhadap barang itu hari ini harus dijual gitu.
Menurut dosen Ekonomi Pembangunan Universitas Pasundan Bandung,
Fenomena naiknya harga emas batangan ini dipengaruhi oleh beberapa faktor.
Di antaranya adanya inflasi, situasi geopolitik yang tidak stabil,
Serta ketidakpastian ekonomi.
Dari sisi domestik, kenaikan itu juga dipicu oleh masyarakat mulai menempatkan.
Investasi pada komoditas yang aman.
Dan pilihannya adalah emas ya.
Kenapa? Saya kira kita melihat masih ada ketidakpastian ekonomi ke depan.
Kemudian juga kita dibayangi oleh inflasi ya dalam beberapa bulan terakhir.
Sehingga kemudian itu menyebabkan masyarakat perlu merelokasi investasi.
Tidak hanya di sektor keuangan atau perbankan.
Tetapi juga masuk ke komoditas.
Acuviarta menambahkan masyarakat perlu bijaksana dalam menghadapi momentum naiknya harga emas.
Mengingat harga emas yang selalu fluktuatif dan dinamis.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.